Berani menasihati saya seperti ini.
Apa yang kamu rasa benar, lakukanlah.
Kalau tidak, tinggalkan.
Apa pun keputusan kamu.
Ayah akan dukung.
Supaya dia sadar, Pi.
Kita nggak mungkin kan mengambil keuntungan.
Dari dia tanpa alasan?
Jelasin sama dia.
Kalau saya harus bicara lancang.
Ataupun ikut campur urusan Bapak.
Bapak mau membuka mata hati Bapak.
Supaya jangan terlalu percaya dengan rencananya.
Bu Maya maupun Maudi, Pak.
Fajar ngomong apa sih ke ayah?
Karena saya mengalami sendiri, Pak.
Selama Bapak tidak ada di sini.
Saya selalu melihat Bu Maya dan Maudi selalu menyakiti Tasya.
Berani menasihati saya seperti ini.
Ini urusan keluarga.
Aku
jadi sekarang kamu nyalain aku juga
Satu.
Ayah nggak usah sedih ya.
Aku tahu kok, kafe ini berarti banget buat ayah.
Dan aku janji, aku bakal ngelakuin apa pun supaya kafe ini selamat.
Walaupun Maudy yang jadi penyanyi di Hotel Venus.
Dan harus lip sync lagu yang udah aku nyanyiin.
Insya Allah ya.
Lagian semuanya kan demi kita.
Aku permisi.
Kamu pikir ayah aku nggak tahu kalau dia udah buat kesalahan?
Kamu pikir ayahku nggak tahu?
Kamu salah, Jar.
Dia tahu persis kalau dia udah buat kesalahan.
Tapi dia nggak punya pilihan lain.
Terus, menurut kamu aku harus gimana sekarang?
Aku harus ninggalin ayah aku dan biarin dia putus asa.
Jar, dia itu satu-satunya keluarga yang aku punya.
Dan aku tahu kok kalau dia tuh sayang sama aku.
Dia ngelakuin apa yang dia lakuin sekarang, itu pasti karena ibu tiri aku.
Dan kalau aku nggak ikutin apa yang dia mau, pasti nggak bakal ada penyelesaiannya.

aku nggak peduli
di mata kamu aku selalu salah kan
Aku
Aku.
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
Aku
Aku
Aku
Aku
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
Aku.
aku harus ke belakang
aku harus ke belakang
Aku tahu ini siapa nih, hah?
Ini pasti cewek paling bego sedunia.
Dari suaranya aja udah ketahuan.
Tuh kan, bener.
Kok ngatain aku bego sih?
Kamu masih ngambek ya?
Soalnya aku gemes tau gak sama kamu.
Kamu tuh terlalu baik sama semua orang.
Asal kamu tahu ya.
Maya sama Maudi itu.
Mereka juga manfaatin papa kamu, tau nggak?
Ya udahlah.
Ya udahlah, ya udahlah, ya udahlah.
Kamu tuh selalu kayak gitu. Ya udah terus.
Mereka pasti punya rencana lain.
Nggak hanya Kafe Pelangi.
Mereka pasti ngerencanain sesuatu yang lain.
Aduh, kamu tuh apa-apaan sih?
Mikirnya jangan kejauhan deh, nggak bagus tau.
Aku serius ya.
Kamu tuh terlalu baik sama semua orang.
Gampang dimanfaatin kan?
Udahlah, lebih baik aku sendiri yang kasih tau Pak Tristan.
Soal suara siapa yang dia dengar di rekaman itu.